Ahmad Dhani mengaku memang sempat mencaci maki presiden, namun ia berdalih mengakhiri orasinya.
Dengan kalimat "kalau boleh". Atas pelaporan dirinya ke polisi, Ahmad Dhani dan kuasa hukumnya mengaku
Akan melaporkan balik Laskar Rakyat Joko Widodo ke Polda Metro Jaya. Sang pelapor ini mungkin nggak ada.
Itu dan ini udah apa ya? Memang berniat? Bukan, menurut saya mungkin bukan berniat berfitnah, tapi mungkin karena pengetahuan tentang hukumnya mungkin kurang, sehingga tidak meneliti dulu alat bukti. Ya, sebelumnya pada Minggu malam, Laskar Rakyat Joko Widodo atau LRJ
Bersama Pro Jokowi melaporkan musisi Ahmad Dhani ke Polda Metro Jaya.
Atas tuduhan penghinaan terhadap Presiden Joko Widodo. Ahmad Dhani dianggap telah mengeluarkan
Kata-kata yang tak pantas diucapkan di depan khalayak umum. Musisi Ahmad Dhani dianggap telah menghina.
Presiden Joko Widodo saat demonstrasi damai 4 November lalu berlangsung. Ahmad Yani dinilai
Memanfaatkan momentum itu sebagai aksi untuk meramaikan demonstrasi.